Inilah lapak pembuatan mebel kayu milik Imam di Jalan Raya Ajibarang, Purwokerto,
Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah.
Lapak tersebut menjadi pusat berkarya Imam bersama 10 karyawan lainnya yang mampu menghasilkan cuan.
Sejak tahun 2007. Karena aku pernah kerja di Jawa Barat, sebuah pabrik.
Tapi bangkrut. Terus kebetulan ayah punya usaha di Jawa. Ya saya tinggal melanjutkan.
Usahanya usaha mebel.
Yang dibuat apa itu mebelnya?
Yang dibuat ya semacam barang-barang perabotan.
Menurut Imam, sebagian besar produk mebel yang dibuat sesuai pesanan rata-rata mebel kuno.
Yang saat ini sudah jarang ditemui seperti meja,
Kursi, lemari, risban, serta mebel lainnya.
Harga setiap pesanan dibanderol bervariasi dari 1 juta hingga 5 juta rupiah.
Tergantung jenis kayu dan tingkat kerumitannya.
Usaha yang dirintis tahun 2007 silam, cuan yang didapat per bulannya mencapai 40 juta rupiah.
Mebel buatan Imam ini terbilang rajin dan dikenal karena kualitasnya.
Alhasil, pesanan pun datang dari berbagai kota.
Serta kota besar lainnya di Indonesia.
Imam dan 10 pekerjanya membuat mebel dari kayu pilihan yakni kayu kurnis.
Kayu-kayu tersebut didatangkan dari Kalimantan dan Sumatera.
Proses pembuatan mebel memang tergolong rumit dan memerlukan keahlian khusus.
Untuk mengejar pesanan, Imam menambah jam kerja karyawannya.
satu paket mebel terdiri meja

pembayaran dari pemerintah jawa tengah
Satu hari. Kusworo.
Banyumas, Jawa Tengah.